Catur Giri Sungkowo, korban dalam insiden ledakan bom Gereja Pantekosta Pusat Surabaya pada Sabtu pagi dimakamkan.
Proses pemakaman diwarnai isak tangis keluarga dan kerabat.
Pria yang bekerja sebagai satpam gereja ini dikenal baik oleh para kerabat maupun tetangga.
Suasana duka menyelimuti pemberangkatan jenazah Catur Giri Sungkowo ke pemakaman Islam Gunung Sari, Surabaya, Sabtu pagi.
Isak tangis istri dan keluarga pecah saat jenazah dibawa ke tempat peristirahatan terakhir yang tak jauh dari rumah duka.
Catur Giri Sungkowo merupakan satpam gereja Pantekosta Pusat Surabaya di Jalan Arjuno yang menjadi satu di antara lokasi ledakan bom gereja pada minggu lalu.
Saat prosesi pemakaman, isak tangis keluarga pecah ketika jenazah korban mulai dikebumikan dalam liang lahat.
Bahkan kakak korban pingsan.
Saat menyaksikan pemakaman adiknya ini.
Di mata jemaat gereja dan tetangga, Catur Giri Sungkowo dikenal sebagai sosok yang baik.
Pada saat kejadian, Catur bekerja di halaman gereja bertugas melakukan pengamanan sekaligus menjaga parkir kendaraan para jemaat yang melaksanakan ibadah.
Khususnya untuk keamanan, terus sebagai kita dengan maksudnya kita yang mana mahasiswa ini.
Jadi dia selalu pantau kita mau keluar ke mana, dia juga tanya maksudnya.
Apa pun keluar kita keluar masuk dia itu selalu tanya.
Istilahnya memberikan perlindungan yang terbaik begitu kan.
Ya pastinya kita tahu security kan kerjanya seperti kayak gitu.
Dan juga dia maksudnya kan dia muslim beda dengan kita Kristen gitu kan.
Tapi tidak ada perbedaan.
Giri itu salah seorang anak yang baik sekali.
Saya tahu, saya asli situ Pak ya.
Dari mulai remaja dia aktif di olahraga.
Orangnya baik, diam, tak pernah ada masalah dia.
Di kampung. Saya tahu sedikit.
orangnya baik sekali

Nah, ini sehingga saya tadi masa.
Ya, jadi waktu untuk sambutan dia hampir menangis saya karena melihat dia itu seorang yang baik sekali. Dan mudah-mudahan saya juga minta pada tetangga itu untuk mengamankan diri, semoga saja jadi bisa mati syahid lah, karena itu jadi harapan itu.
Catur Giri Sungkowo wafat meninggalkan seorang istri dan seorang anak.
Warga berharap ada bantuan dari pemerintah kota.
Khususnya pada anak semata wayang korban yang baru saja lulus sekolah.
Untuk bisa mendapatkan pekerjaan.
Guna menafkahi keluarga.
Wahyu Pratama, Surabaya.